Saudara, tim KNKT dibantu personil TNI Polri mulai melakukan pemindahan badan pesawat yang jatuh di lapangan Sunburst BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Dengan menggunakan alat berat, satu persatu serpihan badan pesawat jenis Tecnam P2006T mulai dipindahkan dari lokasi kejadian.
Menurut rencana, serpihan badan pesawat akan dibawa ke landasan udara Pondok Cabe Pamulang untuk diperiksa secara menyeluruh guna mengetahui penyebab pasti jatuhnya pesawat.
Terkait dengan kecelakaan ini, analisis sementara dari KNKT sebelum terjatuh, pilot pesawat berusaha untuk mendarat darurat di lokasi ini, namun pesawat menabrak pohon sebelum berhasil mendarat.
Sementara itu, kondisi di sekitar lokasi kejadian pun berangsur normal. Jalan yang sebelumnya ditutup sudah dibuka kembali dan bisa dilalui oleh pengendara.
Jadi kenapa kita juga mempelajari kenapa pilot mengarahkan pesawatnya ke lapangan ini. Nah, di sini.
Kita lihat pilot berusaha untuk mungkin mendarat darurat karena memang di situ lapangan, cuman masalahnya dia terkena pohon duluan gitu loh. Tapi kalau dia sempat masuk ke lapangan ya mungkin aman lah.
Untuk pesawat sendiri, ini aman kondisi memang sudah tua atau umurnya?
Pesawat latih tipe Tecnam ini jatuh di BSD pada pukul 13.50 menit waktu Indonesia Barat.
Kementerian Perhubungan mendapat laporan terdapat 3 korban dari pesawat jatuh ini, yakni pilot, kopilot, dan teknisi.
Pesawat sebelumnya berangkat dari Bandara Pondok Cabe menuju Bandara Salakanagara, Pandeglang.
Namun saat hendak kembali ke Pondok Cabe, pesawat jatuh di BSD.
Pesawat ini jatuh pada hari ini, hari Minggu tanggal 19 Mei 2024, sekitar pukul 13.50 waktu Indonesia Barat di BSD Tangerang Selatan.
Pesawat ini berangkat dari Bandara Tanjung Lesung di Banten, sedianya menuju ke Bandara Pondok Cabe di Tangerang Selatan.
Pesawat ini sendiri berisi 3 orang yang terdiri dari satu pilot, satu co-pilot.
Dan satu teknisi. Pesawat terbang jatuh.
Polisi mendapatkan informasi kode Mayday sesaat sebelum pesawat latih jatuh di BSD.
Pesawat tersebut berangkat dari Pondok Cabe menuju Tanjung Lesung, Banten.
Namun saat hendak kembali ke Pondok Cabe, pesawat jatuh di BSD.
Menurut Kapolres Tangerang Selatan, saat kejadian wilayah BSD tengah diguyur hujan deras.
Tujuan pertama dari Pondok Cabe, ya nanti arahnya kita masih belum tahu dan kita sampaikan.
Tapi Iya, informasi akhir awal dari ke Tanjung Lesung, nanti mau kembali lagi ke Pondok Cabe. Tanjung Lesung benar nggak, Pak?
Terus ada informasi permintaan tolong Mayday, Mayday, habis itu hilang kontak.
Kita tidak bisa menyampaikan seperti itu, tapi waktu kejadian hujan lebat pada 14.00 WIB.
Saudara, untuk mengetahui situasi terkini pasca pesawat latih yang jatuh di BSD Serpong, Tangerang Selatan,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV, Niko Anggriawan, yang akan melaporkan langsung dari Rumah Sakit Polri.
Niko, apakah sudah ada keterangan hasil dari otopsi korban pesawat jatuh ini?
Ya, Fajri dan juga saudara, pesawat jatuh dengan nomor registrasi PKIFP yang jatuh di lapangan Sunburst BSD Tangerang Selatan pada sehari yang lalu.
Mengambil jenazah atas nama Pulu Darmawan yang berdomisili di Semarang dan juga Farid Ahmad selaku teknisi dari pesawat milik Indonesian Flying Club yang jatuh di lapangan Sunbirds kemarin.
Dan pada hari ini keluarga dari Pulu Darmawan juga sudah ada di rumah duka Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dan kemungkinan kedua jenazah akan diambil pada pagi ini.
Dan menurut keterangan dari Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Brigjen Haryanto,
Otopsi diharapkan berlangsung cepat karena kondisi jenazah yang tidak rusak.
Karena jenazah tidak rusak ini kemarin juga telah di.
Diterangkan oleh Kepala Basarnas DKI Jakarta, kemungkinan luka-luka yang tidak rusak ini juga bisa mempercepat proses otopsi dari ketiga jenazah.
Dan penyebab dari kecelakaan pesawat Tecnam milik Indonesian Flying Club ini juga masih menunggu hasil investigasi.
Dari Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Dan KNKT akan mendalami percakapan antara pilot dan menara pengawas.
Pesawat pada hari ini juga sudah dibawa ke lapangan udara Pondok Cabe, Tangerang Selatan untuk diinvestigasi lebih lanjut.
Dan secara kronologis kemarin Fajri dan juga saudara bahwa pesawat Indonesian Flying Club berjenis Tecnam P206T ini dengan nomor registrasi PKIFP.
Telah berangkat dari Bandar Udara Pondok Cabe menuju Tanjung Lesung dan ingin kembali ke Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Daerah kawasan BSD, pesawat tersebut hilang kontak.
Dan menurut kabar, menurut informasi yang telah kami terima bahwa pesawat Indonesian Flying Club tersebut telah menyebarkan pesan Mayday seperti itu.
Dan polisi juga telah menangkap pesan media dari pesawat tersebut sebelum hilang kontak.
Kita masih menunggu update selanjutnya dari jenazah yang akan dibawa dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati menuju rumah duka.
Kita juga sudah melihat ada dua ambulan yang sudah standby di sini dan kemungkinan pada pagi ini akan dibawa ke rumah duka masing-masing di jenazah yang ada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Ya Niko, tadi Anda bilang bahwa satu jenazah sudah dibawa oleh keluarga dan masih ada dua jenazah yang masih berada di Rumah Sakit Polri.
Dan tadi Anda juga menjelaskan bahwa kondisi jenazah utuh.
Nah, apa yang menjadi penyebab dua jenazah ini belum bisa diambil oleh pihak keluarga?
Dan penyebab dari tidak bisa diambil ini ada hasil otopsi yang belum selesai yang dilakukan oleh pihak RS Polri.
Dan kita juga masih menunggu nantinya update dari pihak RS Polri dalam penyerahan jenazah kepada pihak keluarga yang jenazah atas nama Pulu Darmawan dan juga Farid Ahmad sebagai teknisi.
Sudah mendapatkan informasi apa yang menjadi penyebab pesawat tersebut jatuh di kawasan BSD Tangerang Selatan?
Ya, Fajri dan juga saudara, untuk penyebab kecelakaan sendiri masih terus diinvestigasi.
Komite Nasional Keselamatan Transportasi juga menyatakan bahwa hasil investigasi ini tidak bisa dirilis dengan cepat begitu.
Butuh waktu sekitar seminggu atau 2 minggu untuk merilis hasil dari investigasi kecelakaan.
Pesawat latih yang jatuh di lapangan Sunburst BSD ini.
Dan tadi informasi yang telah kami terima dari Komite Nasional Keselamatan Transportasi bahwa
Mas, KNKT ini akan mengidentifikasi atau menyelidiki percakapan antara pilot dengan menara air traffic control atau menara pengawas sebelum jatuh di lapangan Sunburst BSD.
Apalagi kita juga sama-sama mengetahui informasi bahwa pilot sempat mengatakan Mayday, Mayday sebelum jatuh.
Di lapangan Sunburst BSD Tangerang Selatan.
Ya, dua jenazah masih berada di Rumah Sakit Polri dan masih menunggu hasil otopsi dan pihak keluarga sudah menunggu.
Dan kita menunggu juga hasil KNKT apa yang menjadi penyebab kecelakaan pesawat yang jatuh di BSD Tangerang Selatan kemarin.
Terima kasih, Niko, atas laporan Anda dari Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.